Kementerian Kesehatan tadi malam telah mendeteksi ada seorang pasien N.
Inisialnya terkonfirmasi Omikron pada tanggal 15 Desember.
Data-datanya juga sudah kami konfirmasikan ke GISAID.
Dan sudah dikonfirmasikan kembali dari GISAID bahwa memang data ini adalah data sequencing Omicron.
Pasien N ini adalah pekerja pembersih di rumah sakit Wisma Atlet.
Pada tanggal 8 Desember, sampelnya diambil secara rutin oleh tim dari Wisma Atlet.
Kemudian dikirimkan ke kami di Kementerian Kesehatan untuk dilakukan WGS.
Kami terima pada tanggal 10 Desember.
Dan kita lihat bahwa ada.
Tiga pekerja pembersih di Rumah Sakit Wisma Atlet yang positif PCR-nya.
Tapi yang terkonfirmasi positif adalah positif Omikron adalah satu orang.
Jadi ada 3 pekerja pembersih di Rumah Sakit Wisma Atlet yang terkonfirmasi positif PCR-nya.
Tiga data tersebut dikirim ke Balitbangkes untuk kita lakukan uji genome sequencing-nya.
Dan satu dari tiga.
Yang duanya tidak.
Ketiga orang ini tanpa gejala.
Jadi mereka masih sehat, tidak ada demam, tidak ada batuk-batuk.
Kemudian mereka bertiga juga sudah dites PCR kembali.
Karena tes PCR pertamanya kan tanggal 8.
Sudah dites PCR kembali, exit test 3 hari berikutnya.
Dan tes.
PCR-nya sudah negatif.